Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Meminta server pusat penerimaan peserta didik baru di kampus ITS.
Untuk dibuka kembali pada Kamis dini hari.
Setelah sempat dihentikan sementara sejak Rabu siang.
Sementara itu, Guru Besar Sosiologi Universitas Airlangga Surabaya,
Menilai sistem zonasi menimbulkan pro kontra.
Karena sistem tersebut masih belum mapan.
Dan masyarakat belum siap mengakomodasinya.
Kamis dini hari, Gubernur Jawa Timur langsung memantau.
Jalannya server pusat PPDB Jawa Timur.
Di kampus Institut Teknologi 10 November, Surabaya.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Menjelaskan bahwa zona di Surabaya dibagi menjadi dua.
Yakni Surabaya Utara dan Selatan.
Di setiap zona terdapat sekitar 20 SMA negeri.
Kofifah menambahkan.
Sistem zonasi pemilihan sekolah telah diatur oleh Mendikbud.
Maka hal tersebut tidak bisa diubah lagi.
Saya sampaikan, Pak, saya boleh cukup dengan panjenengan.
Ini mewakili keputusan Pak Mendikbud bahwa.
Tidak ada perubahan dari Permendikbud di sisa satu hari pendaftaran.
Ya Bu, tidak ada perubahan.
Sehingga tidak ada alasan kita menutup.
Karena permintaan juga dari perwakilan orang tua ditutup.
Sampai ada perubahan keputusan.
Surabaya dibagi dua.
Saya khawatir ada yang belum terkomunikasikan secara detail.
Dipikir zonasi itu per SMA, per SMA gitu.
Padahal se-Surabaya dibagi dua.
Surabaya bagian utara dan Surabaya bagian selatan.
sebelumnya dinas pendidikan
Pendidikan Provinsi Jawa Timur menghentikan sementara PPDB 2019.
Setelah ratusan orang tua murid menggelar aksi demonstrasi.
Di depan Gedung Negara Grahadi, Rabu siang.
Perwakilan orang tua murid akhirnya ditemui.
Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur Hudiono.
Selain orang tua, pertemuan ini juga dihadiri perwakilan siswa.
Pertemuan sempat menegang.
Perwakilan orang tua ngotot agar penerimaan peserta didik baru.
Atau PPDB 2019 dihentikan.
Mereka berkeras sistem zonasi yang didasarkan.
Jarak rumah dengan sekolah merampas hak asasi anak-anak mereka.
Terkait sistem PPDB yang dirasa menyulitkan banyak orang tua murid ini.
Membuat guru besar sosiologi FISIP Universitas Airlangga Surabaya Mustain.
Sistem zonasi ini menimbulkan pro dan kontra.
Karena sistem tersebut masih belum mapan.
Masyarakat dinilai belum siap mengakomodasi sistem ini.
Sebagaimana lazimnya setiap kebijakan.
Itu acap kali menyebabkan.
Menimbulkan pro kontra.
Yang pro itu merasa diuntungkan.
Sementara yang kontra merasa dirugikan dengan kebijakan ini.
Karena kebijakan ini justru ingin menjadikan sistem pendidikan menengah itu merata.
Karena selama ini masyarakat secara bebas dan berkompetisi.
Untuk berebut dan memperebutkan sekolah-sekolah yang favorit.
Di Surabaya hanya ada 22 SMA negeri dan 12 SMK negeri yang diperebutkan oleh lebih dari 40.000 lulusan siswa.
Kebanyakan lokasi sekolah ini berada di pusat kota.
Belum ratanya sekolah di tiap kota menjadi masalah besar dalam pemberlakuan sistem zonasi.
Yang diatur dalam Peraturan Menteri Pendidikan Nomor 51 Tahun 2018.
Tim Liputan, CNN Indonesia.